Kemudian 3 hari kemudian kita undang seluruh pasukan yang latihan gabungan. Kita evaluasi tiap hari. Nah, kita lihat siapa yang pantas di depan, siapa yang pantas di belakang, pasukan 17, 8, 45 semua kita tiap hari kita sore kita ngadakan evaluasi. Latihan gabungan akan berlangsung dengan kondisi menyerupai pelaksanaan upacara di Istana Merdeka.
Paskibraka, Pasukan Protokol Kepolisian, Pasukan Protokol TNI Angkatan Darat, Laut, dan Udara,
Serta pasukan pengamanan presiden dan korps musik dari Angkatan Darat, Laut, dan Udara akan terlibat.
Sinergi dan kerjasama semua unsur ini dilakukan demi kelancaran upacara Hari Kemerdekaan RI.
Gotong royong karena upacara merupakan tugas daripada Kogartap 1 Jakarta.
Dan kami merupakan bagian daripada pelaksana upacara.
Jadi mengapa dilaksanakan latihan gabungan?
Nah, tentu saja dengan pembiayaan dan juga persiapan fasilitas dari masing-masing komponen ini.
Akan bersatu di dalam pelaksanaan latihan gabungan.
Jadi nanti pada saat gladi bersih, gladi kotor.
Di sana juga tim dari yang sekretariat negara, dari istana.
Ini bentuk gotong royong kita dalam melaksanakan upacara 17 Agustus.
Tidak berbeda dengan tahun sebelumnya.
Tahun ini pasukan upacara pengibaran bendera pun akan diturunkan secara penuh.
Kalau jumlah paskibra itu paskibraka ya, itu tidak berbeda.
Kalau kemarin kita pandemi itu dari jumlah pasukan yang ikut upacara, jumlahnya berbeda.
Tapi kalau paskibraka memang sudah ada ketentuan jumlah-jumlah perbagiannya itu sudah ada.
Jadi dia sama.
Dia sama, tidak ada perubahan.
Hanya nanti yang acara ini akan berbedanya adalah kita membuat sudah seperti tahun 2019.
Tapi dari pasukan, undangan, nah itu.
Kalau paskibranya tidak berubah.
Latihan gabungan dilakukan untuk menyelaraskan gerakan dan menyatukan semangat anggota upacara.
Setelah itu, semua anggota pasukan akan melaksanakan tahapan gladi bersih di Istana Merdeka, Jakarta pada
12 hingga 15 Agustus mendatang.

CNN Indonesia.